Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Mendoakan Prabowo Subianto agar dapat sukses.
Mengemban tugas sebagai presiden yang akan datang.
Hal ini disampaikan SBY saat menghadiri
dan syukuran abituran akabri seribu sembilan ratus tujuh puluh satu seribu sembilan ratus tujuh puluh lima
Tahun 2024 di Kementerian Pertahanan.
Dalam reuni alumni Akabri ini,
SBY menitipkan pesan agar Prabowo dapat
Mengibarkan merah putih lebih tinggi di mata internasional.
SBY juga menyebut akan berkontribusi.
Mendukung Prabowo dalam mengemban tugas negara.
Ingin mendoakan agar Jenderal TNI Prabowo Subianto.
Nantinya sukses di dalam mengemban tugas negara.
Kami semua akan berkontribusi.
Akan mendukung agar pemimpin kita yang baru nanti.
Untuk sekali lagi menjaga kedaulatan dan keutuhan NKRI.
Tegaknya Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
1945 kibar.
Akan makin tinggi lagi merah putih di pentas dunia.